Klub Bhayangkara FC menjadi wadah reuni ex pemain timnas U19.
Sebanyak 13 pemain inti mantan anak asuh Indra Sjafri di tim Garuda Jaya.
Bergabung dengan klub milik Polri ini.
Pada hari Rabu lalu, 9 pemain sudah mengikuti latihan perdana.
Yang digelar di lapangan Mapolda Jatim.
Klub Bhayangkara FC mulai menggelar latihan perdana.
Di lapangan Mapolda Jawa Timur Rabu sore.
Latihan perdana ini diikuti sebanyak 30 pemain.
Dan 9 di antaranya adalah mantan pemain timnas U19.
Enam pemain baru ex Garuda Jaya yang sudah bergabung adalah
Maldini Pali, Muklis Hadining, Hendra Sandi, Dinan Javier, Awan Seto, serta Ruli Destrian.
Sementara empat pemain yang belum bergabung adalah.
Evan Dimas Darmono, Ilham Udin Armain, Zulfandi, dan Hargianto.
Rencananya, mereka akan baru ikut latihan pada 15 Januari 2017 mendatang.
Dalam latihan perdana, Bhayangkara FC masih berusaha.
Mengembalikan kebugaran dan
Pemain selesai liburan.
Latihan perdana pun baru dipimpin oleh pelatih fisik.
Sementara pelatih kepala Simon McMenemy baru tiba di Surabaya hari Kamis.

Chemistry dari 19 kemarin. Artinya setiap pemain pengen jadi pilihan utama ya.
Gimana kita kesiapan kita, bagaimana ya tentunya kesiapan kita di latihan dan di TC nanti.
Semoga bisa jadi bintang.
Selain mengandalkan para pemain lokal,
Bhayangkara FC juga masih mempertahankan tiga pemain asingnya.
Mereka adalah Octaviano Dutra dan Thiago Furtuoso asal Brasil.
Serta Lee Yong Jun asal Korea.
Wahyu Pratama, Surabaya.